Tak hanya keberanian, menjalankan bisnis di tengah pandemi butuh kreativitas.
Seperti yang dilakukan oleh Irfan Martawarsana.
Warga desa Karangsemanding, Kabupaten Gresik, Jawa Timur ini
Membudidayakan buah melon dengan memanfaatkan lahan persawahan setelah musim tanam padi usai.
Melon bukan sembarang melon.
Irfan membudidayakan buah melon kualitas premium.
Dalam waktu 65 hari, Irfan bisa memanen 3 jenis buah melon kualitas premium sekaligus.
Tanah, kualitas tanah di sini cocok untuk kita budidaya hortikultura, khususnya melon.
Itu kita tanam sekitar 3.000 bibit, minimal saat ini panen sekitar 6 ton.
1 kilogram buah melon.
Kualitas premium ini dijual Rp20.000.
Tak hanya bentuk yang menarik, rasa buah melon kualitas ekspor ini tak diragukan lagi.
Sementara itu di Banyumas, Jawa Tengah, Muhtar Yusuf, warga desa Kaliurip, Kecamatan Purwojati,
Membudidayakan melon dengan teknik hidroponik.
Sistem hidroponik memiliki keunggulan rasa buahnya lebih manis serta jauh dari hama.
di lahan seluas satu ratus lima puluh meter persegi

500 tanaman melon jenis golden aroma.
dan mampu menghasilkan panen tujuh ratus lima puluh kg
Metode hidroponik ya, menanam melon hidroponik.
Permintaan pasar banyak sekali.
Permintaan pasar terhadap melon jenis golden aroma cukup banyak.
Kini Muhtar sudah memiliki 3 greenhouse yang semuanya akan segera memasuki masa panen.
Muhtar juga sediakan tempat bagi warga yang ingin berwisata sambil memetik buah dan dinikmati secara langsung.
Kagum-kagum soalnya melonnya itu ditanamnya di paralon ya.
Terus juga melonnya gede-gede, banyak. Terus rasanya juga ini saya nyobain manis banget ya.
Untuk wisatawan yang masuk ke dalam greenhouse ini tidak dipungut biaya.
Namun, jika ingin menikmati sensasi rasa manisnya melon, setiap wisatawan wajib merogoh kocek Rp30.000 per kilogramnya. Tim Liputan CNN Indonesia.